Partai Demokrat dan PKS berbeda pandangan soal sikap politik pasca penetapan presiden dan wakil presiden terpilih.
Demokrat tidak mau tergesa-gesa menentukan langkah.
Sementara PKS hampir dipastikan memilih jalan sebagai oposisi pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan menegaskan sikap politik partainya akan ditentukan setelah peringatan 40 hari meninggalnya Ani Yudhoyono pada 10 Juli mendatang.
Demokrat masih mempertimbangkan untuk bergabung ke koalisi Jokowi.
Jika 14 program prioritasnya diterima.
Menurut Hinca, Demokrat tidak memaksakan agar mendapat kursi kabinet dan menyerahkan penunjukan menteri kepada Presiden Jokowi.
Sementara Ketua DPP PKS Mardani Alisera mengisyaratkan partainya akan mengambil sikap sebagai oposisi pemerintahan Jokowi.
Di Partai Demokrat mekanisme atau kewenangan soal pemilihan presiden atau wakil presiden itu di majelis tinggi partai.
Karena kemarin Pak Prabowo mengembalikan sambil mengucapkan terima kasih mandat yang kita berikan itu.
Tentu kita sampaikan nanti ke majelis tinggi.
Nah, majelis tingginya baru akan bersidang, kami panggil.
Sesudah masa kedukaan yang kami buat sampai 40 hari 10 Juli itu selesai.
Gini, harapannya bukan cuma sama Gerindra.
Rekan-rekan PAN, Demokrat berkarya yang selama 9-10 bulan ini sudah membangun chemistry.
Kita lanjutkan dan ini juga baik.
Karena kami merasa ya, nggak.
Kalau partai yang lain.
Sebagian pemilih PKS itu kongruen dengan pemilih Prabowo.
Dia ingin menjadi antitesa dari pemerintahan Pak Jokowi.
Bukan benci, tidak ada ya.
Tapi menjadi antitesis artinya gini.
Kalau Pak Jokowi punya kebijakan yang quote and unquote katakan liberal.
Maka kita harus kembalikan ke tengah.
Kalau Pak Jokowi punya kebijakan yang lambat, kita mau percepat. Nah.